Tapi kalau dimatiin aku jadi penasaran juga ceritanya.
Ini ceritanya menarik.
Wah, bikin boring aja deh.
Apa Al dapat petunjuk baru soal pembunuhan Roy?
Yang mengarah ke Elsa.
Telepon. Ya, yuk, let's go.
Mbak, sebelumnya ceritanya apa, Mbak?
Ya tuh, penghuni kamar 204.
Banyak masalahnya kayaknya.
Dulu pernah ada yang tanya soal
Apa ada yang cari dia sekarang?
Malah curiga ada yang menerobos.
Penghuni kamar 205.
Itu kan Ricky.
Berarti dia udah tahu.
Kalau ada yang masuk.
Bagus sekali sih namanya.
Keren, namanya Ricky.
ketika ricky mencari mama
Jangan.
ricky mencari mama
ricky mencari mama
Aman.
Gue harus tanya ke tante itu.
Ih.
ricky mencari mama
ricky mencari mama
itu penjahat akan dia
Masih nggak ditangkap-tangkap?
Kenapa nggak ketangkep-tangkep ya?
Aduh, sebel deh jadinya nontonnya.
Tapi kalau dimatiin aku jadi penasaran juga ceritanya.
Ini ceritanya menarik.
Bikin boring aja deh.
Randy bukan ya?
Iya.
Yeay, Papa udah pulang.
Kok Papa pulangnya cepet?
Hanya kalau aku pulang sekolah, papa belum pulang.
Tumben kamu kok pulang cepat.
Ada yang ketinggalan or something?
Gak ada, Ma.
Memang sengaja pengen pulang cepat aja.
Pulang cepat karena papa punya kejutan buat Rena.
Kejutan apa, Pa?
Rena ikut papa ke dalam yuk.
Kejutan apa ya, Bu Bos?
Sayang udah pulang.
Pakai ini dulu ya.
Mama mau ngasih hadiah kan buat Rena?
Hadiah apa sih, Ma?
Aja deh, tapi ditutup dulu matanya ya.
Eh, jangan kenceng-kenceng.
Nanti papa sama mama pegangin buat jalan.
Kita udah sampai.
Udah siap belum?
Mau dikasih kejutan?
Papa buka ya.
Satu, Dua, tiga.
Saya gak suka sama kamarnya.
Rena kenapa? Kenapa sedih?
Sayang, aku gak pernah punya kamar sendiri.
Waktu di panti, aku tidurnya rame-rame.
Pa, makasih ya buat kamarnya. Rena suka banget.
Never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say.
Tante gak usah pura-pura.
Yang kemarin mata-matain saya.
Tante bantuin orang untuk masuk ke unit apartemen saya.
Waduh, mati aku.
Masa saya ada sih tampang untuk jadi mata-mata?
Aduh Mas, enggak lah, saya tuh bukan mata-mata.
Mas, aduh, hati-hati loh, Mas.
Nanti tangan Mas sendiri yang sakit.
Saya bener kok.
Sama orang yang lebih tua.